Oke, daripada kebanyakan insecure ngomongin ghosting dan teman-temannya tadi, langsung aja kita curhat.
Bukan. Kita tanya sama ahlinya bergabung bersama kami dari Bali.
Hai Zola, selamat malam.
Semua korban ghosting, tukang ghosting, angkat bicara langsung semua ya.
Dalam konsep hubungan sebetulnya ghosting ini kenapa bisa terjadi?
Biasanya apa pemicunya?
Sebenarnya banyak kalau kita ngomongin masalah ghosting.
Isunya sendiri atau problemnya sendiri, pemicunya setiap orang itu beda-beda.
Ada yang memang sebenarnya mereka berasa ketika in relationship, oh, we're not comfortable enough.
Atau kalau enggak mungkin he find another partner.
Gitu, attract dengan orang yang lain.
Sebenarnya isunya sendiri, problemnya sendiri untuk ghosting itu macam-macam.
Tapi kalau misalnya dilihat dari sisi apa ya, personality, itu lebih sebenarnya tentang orangnya sendiri yang sebenarnya mereka itu nggak ready dan nggak mau untuk explain anything in detail gitu loh.
Jadi berpikir ya udah deh nggak cocok, udah deh kabur.
Karena mereka pikir efeknya ke pasar.
Ghosting itu apa?
Jadi sebenarnya lebih disrespectful sebenarnya.
Oke, bad communicator lah ya.
Mereka nggak berani ngobrol untuk ngejelasin gitu loh.
Mendingan kabur aja udah gitu.
Tapi kalau soal kabur ini, ghosting tuh bisa dianggap jadi survival strategy nggak sih?
Ngerasa mungkin kayaknya udah gak cocok deh atau kayaknya nggak bisa deh dilanjutin.
Atau memang ini tadi kayak Zola bilang ini it's a pure bad intention, it's a pure bad manner.
Yes, it's pure bad manner sebenarnya.
Orang biasa bilang pengecut gitu ya, main kabur aja udah daripada habis melihat realitinya gitu.
Karena harus ngejelasin semuanya segala macam.
Mereka tuh nggak ready untuk jelasan segala kabur.
Jadi itu sebenarnya Batman.
Ini tuh terjadi fenomena ghosting ini terjadi karena sosial media nggak sih?
Karena udah ada digital.
Jadi mungkin kita pun sudah memutuskan hubungan, kita masih bisa lihat dia di sosial media.
Atau memang ini udah kejadian dari dulu?
Ghosting itu sebenarnya dari dulu.
Cuman dari zaman dulunya pun juga ada.
Kalau misalnya kita flashback lagi ke belakang ke belakang nih.
Mungkin zaman-zaman kuliah, zaman sekolah.
Misalnya pacaran tiba-tiba putus, kabur aja udah.
Sebenarnya udah dari dulu.
Tapi namanya itu baru sekarang yang oh digodain gitu.
Tapi sebenarnya juga karena fenomena dari online.
Biasanya itu berawal dari online dating.
Mereka online dating, ngobrol di online dating, message segala macam.
Terus udah gitu ketemuan, setelah ketemuan yang sebelum ketemuan mereka rajin kontak.
Ternyata setelah ketemuan kok hilang.
Sekali kabur aja.
Udah karena memang merasa nggak cocok.
Atau merasa, oh, itu bukan gue gitu.
Ya, itu juga biasa terjadi di kota-kota besar lah ya di Indonesia.
Tapi Zola, ini banyak banget yang tanya.
Apa yang harus dilakukan kemudian ketika seseorang udah sadar dirinya ini adalah korban ghosting?
Karena kalau lagi di ghosting ini kan akhirnya pengaruh sama mental crisis ya.
Orang nggak tahu harus ngelakuin apa.
Jadi apa sih yang ketika udah sadar nih kayaknya gue korban ghosting deh.
Apa yang harus dilakukan?
Ini ya, buat yang mereka ghosting, itu kan sebenarnya apa ya namanya ya?
Buat yang mereka ngeghostingin itu tuh sebenarnya mereka nggak berpikir impact-nya untuk yang sebelahnya.
Sementara yang sebelahnya itu bisa jadi efek untuk low self esteem sama self worth sebenarnya.
Jadi kalau misalnya ternyata tiba-tiba lagi deket-deket-deket, eh putusin gitu ya.
Satu hal, kalau misalnya orang berasa udah nggak ada.
Jadi nggak perlu ditanya lagi.
Kalau orang kan biasanya selalu mereka minta ke kan.
Kenapa? Kenapa? Kenapa? Dan kenapa?
Nggak perlu ditanya.
So kenapa kita pikir dengan lagi kayak bakal ada jawab.
Jadi kalau misalnya ternyata realize, oh dia hilang.
Harus nanya apa itu.
Kebanyakan kan orang mereka langsung blame it.
Kalau kayaknya ini self esteemnya dan self worth-nya yang kena.
Jadi kalau tiba-tiba dipostingin, nggak usah teks.
Tapi kalau untuk ini ya.
Untuk antisipasi dengan orang-orang yang tukang ghosting gitu.
Ketika let's say bermain dating app.
Terus mau ketemuan sama orang ini.
Kelihatan nggak sih ciri-ciri orang yang mungkin punya potensial untuk ghosting ini?
Kalau misalnya dari awal itu pasti nggak akan kelihatan.
Apalagi kalau misalnya kita ngobrol dari teks.
Tapi one thing yang mesti di, itu kan sesuatu yang kita nggak bisa kontrol.
Yang kita bisa kontrol adalah hanya sendiri di luar.
Bukan sesuatu yang kita.
Jadi kalau misalnya ternyata lagi atau
Itu kan sebenarnya rejection.
Ghosting itu sebenarnya rejection sih.
Dan rejection itu karena setiap orang itu punya tipe dan punya rasa yang beda-beda.
Kalau misalnya tiba-tiba di antisipasinya.
Kalau misalnya sih, oh ya udah, setelah ketemu kalau dia nggak text back.
Ya udah, let it go aja udah.
Jadi lebih ke arah ke sananya.
Karena itu sesuatu yang kita nggak bisa kontrol.
Kita bisa setelah 2 tahun, 3 tahun.
Jangan nyalahin diri sendiri ketika sudah sadar dirinya menjadi korban ghosting.
Tapi kan ini ghosting ini trending karena kita tahu ada hubungan yang kandas begitu ya.
Dari orang populer ini.
Nah, ini gimana sih sebetulnya kunci hubungan?
Biar saling memahami goal keduanya gitu.
Seberapa dalam sih sebenarnya kita tahu tentang komunikasi, ngobrol dengan pasangan kita.
Dan selalu evaluasi.
Evaluasi itu bisa 3 bulan loh.
Kita ini mau berapa lama lagi relationship.
Tahun tahun next nih.
Jadi harus diomongin sebenarnya.
Harus tahu sama-sama nggak kita goalsnya.
Karena setiap orang itu kan tiba-tiba bisa berubah.
Mereka kan selalu evolve kan.
Jadi that will be good kalau misalnya ternyata 3 bulan.
Apakah ternyata kita sama-sama mau nikah?
Atau kita cuma sama-sama nyari companionship.
Atau kalau nggak mungkin ternyata baru realize.
Ngobrol lagi, ajakin untuk ngobrol lebih deep communication lagi dengan partnernya.
Oke, setuju. Evaluasi sih ya mungkin tadi yang juga ditekankan sama Zola.
Zola, terima kasih banyak untuk insight-insightnya.
Semoga ini para tukang ghosting dan juga korban ghosting bisa menelaah lebih baik.
Supaya bisa punya hubungan baik ke depannya.
Terima kasih banyak, Zola.